Lalu soal misalnya extension rambut, lalu soal pakai behel gitu, ya itu fakta.
Tetapi kenapa tidak ada pilihan sikap di Anda bahwa ada sesuatu yang fakta?
Tetapi ini tidak relevan dalam pengungkapan kasus.
Kalau tujuannya adalah soal anti bully, pengungkapan kasus.
Mengapa, meskipun itu fakta, mengapa itu tidak menjadi pilihan sikap Anda?
Bahwa ini sesuatu yang tidak relevan untuk misi membuat film ini?
Untuk di agama kita relevan karena ada yang percaya bahwa.
Itu yang stop arwahnya untuk bisa go on to the next life gitu kan.
Dan itu dikatakan almarhumah Vina melalui Linda juga.
Anda kan bukan tujuannya mencari tiket ke surga.
Itu apa yang dikatakan oleh Linda di waktu lagi kerusukan?
Ada yang fakta, tetapi mengapa ini tidak jadi pilihan?
Tadi Anda masuk soal agama, padahal kan misinya ini kan.
Tetapi bully dan juga soal keadilan. Kan.
Supaya jangan sampai saya hanya ingin.
Tadi ya, perasaan saya melihat foto ini.
Saya kasihan melihat Vina yang dia adalah korban pembunuhan.
Tetapi cara Anda menggambarkan film itu menurut saya menambah persepsi publik bahwa.
Ini makin menjadi mengviktimisasi seorang Vina.
Ini yang masalah behel tadi kan, Ibu pertanyakan.
Karena itu salah satu kisah nyata bahwa pada saat polisi mau melakukan otopsi.
Keluarga almarhumah yang kakaknya itu minta dicopot.
Itu penting sekali untuk masuk dalam film ini.
Karena itu yang kisah nyatanya, itu faktanya.
Membuka behel, membuka, malah ada membuka lensanya aslinya, sama hair extension.
Berikutnya adalah soal sekuens perkosaan.
Saya di situ juga, Diraj, karena saya mau mewawancarai Anda.
Maka saya harus menonton abis itu juga Anggi.
Kalau enggak saya keluar dari bioskop.
Karena saya merasa nggak tega penggambaran korban harus dilakukan seperti itu.
Karena menurut saya this is overdue.
Yang lebih Yang lebih estetik tanpa harus sekian lama menggambarkan kasus perkosaan itu. Oh, ada pilihannya ada.
Waktu di syuting sih kita pilihan banyak ya.
Waktu lagi syuting juga kita ambil beberapa shot.
Terus ada satu treatment juga yang one shot seamless.
Berganti-ganti tempat, berganti-ganti hari, satu seamless.
Jadi lebih artistik lah, lebih estetik.
Begitu kita tonton dan kita diskusikan bersama-sama keluarga.
Card yang kita launch ini adalah itu yang menurut kita semua ini.
As a team dan dari keluarga juga.
Yang menggambarkan apa yang terjadi clear gitu.
Anda nggak merasa ya bahwa ini tentang kasus perkosaan?
Tetapi sekuens itu juga banyak ditangkap.
Ini bukan nggak jadi perbuatan keji.
Ini sangat keji menurut Anda.
Ada reverse opini juga terutama bagi anak-anak remaja.
Dalam belum dewasa.
Jadi nggak melulu ini ditanggapi oleh mereka yang ke bioskop.
Yang salah Kita atau TikTok ya yang menayangkan itu? TikTok.
No, Anda juga, Anda nggak bisa mengatakan bahwa kami sudah bikin ini.
Harus dibikin yang kemudian itu.
Seolah-olah jadi satu bagian yang.
Kenapa nggak cukup mengatakan bahwa dia diperkosa?
Tanpa harus berlama-lama di situ.
Maksudnya ada yang bilang itu terlalu berlama-lama.
Ada yang bilang itu mungkin nggak kurang terasa pedihnya.
Ada yang bilang gara-gara itu kita jadi merasa marah. Marah.
Kita mendorong supaya pelaku ini siapa.
Ada poin-poin seperti itu sangat subjektif ya.
Kalau udah bicara masalah adegan film.
Jadi biar yang menjadi tolak ukurnya.
Biar yang lembaga yang sudah ditunjuk oleh pemerintah aja.
Gitu. Kalau selama dari LSF mengatakan aman.
Dan tidak perlu ada yang dirubah atau apa.
Makanya LSF memberikan 17 tahun ke atas.
Anda tetap nggak bisa terima ya kalau misalnya.
Anda tidak punya sensibilitas atau.
Untuk memandang korban perkosaan.
Dan memvisualkannya dalam film.
Kalau sensibility kan subjektif.
Kan. Kalau misalnya if you ask me gitu.
Kan. If I'm sensible enough.
Kalau sensibilitas itu sangat sangat sangat sangat subjektif.
Kalau misalnya if you ask me, if my family.
Misalnya keluarga saya adalah Vina.
Apakah saya akan memfilmkannya seperti itu juga?
Saya akan memperlakukan sama Vina almarhumah.
Kita sama sekali di film nggak.
Di adegan itu kita tidak kasih lihat kulit kan.
Ada yang jauh lebih vulgar.
Justru yang ingin begini ya.
Bahwa tujuan film ini bagus untuk mengungkap kasus ini.
Mengingatkan, membuka memori lagi untuk kasus yang X-File.
Tetapi yang makanya saya merasa menonton itu.
Saya hanya merasa terganggu dengan cara Anda menampilkan Vina.
Penilaian itu saya tangkap dan saya terima gitu kan.
Bahwa emang ada orang-orang yang sensibility-nya segitunya gitu kan.
Tapi dari tiap tim produksi, tim kreatif dan keluarga.
Merasa bahwa komunikasi untuk menyampaikan ini.
Itu harus sedirect itu, harus setajam itu gitu maksudnya.
Dan keluarga melihat psikos itu?
Yang approval pun dari keluarga juga approval itu. Gitu.
Kalau kita punya tolak ukur, ya kita harus punya tolak ukur yang
Tapi kalau masukan atau pertanyaan seperti ini.
Anda anggap sebagai ini nggak sih, correction?
Atau Anda udah merasa karena Anda sutradara pembuat sekarang udah berapa? 7.
Gue mungkin ini dengan bagus. Terserah lu mau ngomong apa. Mau ngomong apa.
Apakah Anda merasa bahwa masukan-masukan seperti ini?
Membuat Anda sebagai sutradara memiliki gender perspektif?
Kalau misalnya marketnya bukan di Indonesia dan bukan ini.
Yang treatment shootnya gitu kan.
Jadi karena untuk orang Indonesia boleh agak vulgar seperti ini?
Karena marketnya emang harus sedirect itu di Indonesia gitu.
Orang-orang penonton kita masih belum bisa diberikan sesubliminal itu.
Bukan vulgar, tapi lebih ke treatmentnya.
Jadi Pak Diraj kan juga sangat mengenal rakyat Indonesia.
Jadi kalau kita berikan yang estetik, yang seamless, yang
Saya lebih tadi ke arah overdo.
Dan malah itu kita udah bikin, udah kita pendekin.
Tapi maksudnya saya tangkap apa yang Mbak Rosi katakan.
Dan kritik semua sampaikan saya tangkap gitu.
Yang ya pada saat ini kita prioritize on the market of Indonesian.
19 hari penayangan di bioskop film Vina sebelum 7 hari.
Sudah tembus ditonton 5,5 juta orang.
Sekarang berapa? Saat kita bicara ini adalah hari Kamis tanggal 30 Mei.